Komisi Hukum DPR telah menyetujui Komjen Tito Karnavian sebagai calon Kapolri.
Anggota DPR akan mengesahkan persetujuan itu dalam sidang paripurna hari ini.
Menurut Ketua Komisi 3 DPR, fraksi Golkar Bambang Soesatyo, tidak akan ada lagi perdebatan.
Soal pencalonan Komjen Tito dalam paripurna.
Sedangkan Ketua DPR Ade Komarudin menyatakan,
Diharapkan setelah pengesahan calon Kapolri hari ini,
Presiden bisa melantik Komjen Tito secepatnya.
Komjen Tito sebelumnya menjalani uji kelayakan dan kepatutan di Komisi 3 DPR.
Juni lalu, semua fraksi menyetujui Tito sebagai calon Kapolri.
Agenda hari ini cuma satu.
Kita akan mengambil keputusan dalam rapat paripurna.
Persetujuan Pak Tito sebagai Kepala Kepolisian Republik Indonesia.
Dan tentu kita berharap setelah ini.
Bapak Presiden dapat segera melantik beliau.
Melanjutkan persetujuan dari Dewan Perwakilan Rakyat.